Untuk itu kami selalu berkomitmen untuk selalu menyediakan layanan angkutan umum.
Dan dengan cara kami menunjukkan komitmennya adalah nomor satu, kami akan memberikan penggantian.
Bagi kendaraan masyarakat yang terkena kerusakan oleh pengemudi Bluebird Group.
Ya, itu satu. Kemudian juga untuk para pengemudi kami yang menjadi victim, kami juga akan melindungi.
Dan akan memberikan fasilitas-fasilitas yang baik kepada mereka.
Dan terutama kepada para pelanggan kami yang terganggu perjalanannya, kami akan memberikan kompensasi yang baik.
Sebagai pengganti ketidaknyamanan yang terjadi.
Selain itu, kita juga akan tetap berkomitmen untuk memberikan layanan yang terbaik.
Terbaik, esok hari kami akan memberikan layanan gratis naik taksi reguler untuk seluruh pelanggan kami.
Mulai dari jam 00 hari Rabu tanggal 23 Maret selama 24 jam di Jakarta dan sekitarnya.